Dan kini kita menuju ke Bogor, Jawa Barat.
Usai mengotopsi jenazah korban duel gladiator di Bogor, Jawa Barat,
Tim DVI kepolisian mendapati adanya pembusukan di bagian organ dalam kepala.
Dan juga Dada Hilarius Event Christian Raharjo.
Tanda bekas kekerasan diduga kuat menjadi penyebab utama kematian siswa SMA tersebut.
Pada akhir Januari 2016.
Tim forensik DVI Kepolisian Senin sore membeberkan data awal.
Usai mengotopsi jenazah Hilarius Event Christian Raharjo di TPU 1 Cipaku, Kota Bogor, Jawa Barat.
Hasilnya petugas mendapati sejumlah tanda kejanggalan.
Yakni pembusukan di bagian organ dalam kepala dan dada korban.
Tanda bekas kekerasan diduga kuat menjadi penyebab utama kematian siswa kelas 10 SMA Budi Mulia ini.
Selain hasil otopsi, polisi juga mengantongi bukti visum beberapa luka pelipis dan lebam.
Saat korban meninggal di Rumah Sakit Azra tahun 2016 silam.
Pengumpulan bukti petunjuk itu terus ditelusuri.
demi menguruskan kemampuan penyakit yang terjadi di jawa barat

Pada jenazah memang ini kan kurang lebih kasusnya sudah 1 tahun ya.
Tapi pada jenazah ini kita jumpai pembusukan yang terhambat ya.
Jadi ada beberapa bagian tubuh yang utuh, yang masih bagus.
Ya kemungkinan ini kalau biasanya sih kalau Nasrani diformalin ya.
Jadi kita dengan hal ini kita terbantu.
Ya, ada beberapa organ dalam yang kita jumpai ya, kelainan.
Sementara itu, orang tua korban nyaris pingsan saat jenazah anaknya kembali dimakamkan pasca otopsi.
Misteri penyebab kematian korban sempat tidak diketahui selama hampir 2 tahun.
Hingga akhirnya ibu korban menceritakan kejadian yang dialami putranya melalui media sosial.
Muhammad Juanda, Bogor.
Ya, sebelumnya sebuah curahan hati dari orang tua.
Murid kepada presiden di jejaring Facebook ini memang sempat menjadi viral.
Di mana orang tua Hilarius ini sempat menceritakan anaknya yang tewas diduga akibat duel ala gladiator.
Sesama siswa SMA di Kota Bogor, Jawa Barat.
Ya, kasus ini pun langsung diselidiki oleh kepolisian untuk mendapatkan para pelaku tindak kekerasan terhadap Hilarius.
Orang tua mendiang Hilarius Christian hanya bisa memandangi foto anak kesayangannya.
Saat ditemui awak media di rumahnya.
Di kawasan Batu Tulis, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sebelumnya, orang tua Hilarius sempat mengungkapkan perasaan.
Mengenai kematian anaknya kepada Presiden Joko Widodo melalui status Facebook.
Hilarius diduga tewas usai dipaksa berduel ala gladiator melawan siswa junior sekolah lain.
Duel itu merupakan tradisi turunan siswa-siswa SMA di kedua sekolah tersebut.
Yang biasa disebut bom-boman.
Korban mengalami luka parah di bagian kepala dan pinggang.
Yang menyebabkan kehilangan nyawa setelah dirawat di Rumah Sakit Azra Bogor.
Meski kasusnya telah berlangsung lama,
Korban mengaku khawatir nasib malang anaknya dapat terulang kepada siswa lain.
Jika tabir tradisi duel gladiator antar siswa SMA ini tidak diungkap.
Kan mau ceritain bahwa anak Om tuh bukan meninggal karena basket, bukan.
Jadi pada waktu basket itu adalah acara bom.
Pengumuman sebutnya.
Acara pemboman itu jadi antara dua sekolah.
Ardiwana dan BM itu udah berlanjut bertahun-tahun, ada acara gladiator.
Curhatan saya, hati saya yang begitu hancur, anaknya dibully.
Sementara si pelaku masih santai-santai ketawa ketiwi di luar.
Saya tidak mau, jangan terjadi sampai anak orang lain, Pak.
Diduga promotor duel gladiator ini adalah seorang siswa senior berinisial AB.
Dan sudah dikenai sanksi pemecatan dari sekolah.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.